Sejumlah organisasi masyarakat di Jawa Barat mengajukan petisi pembubaran Ormas FPI.
Dengan alasan kegiatan kelompok itu dianggap bisa memecah belah Negara Kesatuan Republik Indonesia.
Petisi tersebut merupakan hasil musyawarah yang telah diputuskan Ormas Sunda yang ingin masyarakatnya bersatu.
Petisi yang akan disampaikan kepada Presiden Kementerian Hukum dan Hak Azazi Manusia.
Simbol negara, yakni Pancasila. Serta pemimpin lain tersebut berisi permohonan agar Ormas FPI pimpinan Rizieq Shihab segera dibubarkan. Baiklah, rekan-rekan.
Mereka beralasan kelompok tersebut telah melakukan tindakan semena-mena tanpa mengindahkan hukum yang berlaku di NKRI.
Ormas Sunda mengutuk keras FPI yang selama ini bertindak tanpa menaati hukum.
Mereka pun akan mendukung pemerintah menindak tegas oknum yang telah menghina lambang negara.